Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Irot, Adun, lihat ke depan. Siap 01 Komandan. Kang Adun sama Kang Irot dipanggil sama Bapak. Siap, Kang. Ya sudah.
Saya permisi dulu. Mari Kang Aming. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Komandan, izin buat menemui Pak Ustadz RW, sekalian izin pinjam motornya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kenapa cuma mereka berdua yang dipanggil? Agen saya mau di Divide et Impera.
Doi, pelan-pelan doi. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam.
Masuk, Ceng, tidak dikunci.
Suruh masuk, Ceng. Kum, kamu tau nggak Atem pulang kapan?
Belum tahu, Doi. Kan belum ada informasinya. Ditanya tuh.
Tanya sama siapa tuh, Ceng? Kan Atemnya masih di Arab. Ya ditanya sama Ceyoyo. Ceyoyonya kan nggak ada di sini atuh, Ceng. Ya ampun, Noy. Ya tanya sama Ceyoyo, teh di rumahnya Ceyoyo atau melehoy. Oh, bilang atuh.
Kenapa lihat-lihat terus?
Enggak, baunya enak, wangi.
Sabar.
Lupa nanya sama Esi, padahal semalam Esi telepon.
Bukan Esi atukum.
Bade ka mana ieu teh?
Jangan kasih tahu doi, jangan kasih tahu.
Kang Dadang nggak boleh dikasih tahu sama Aceh.
Ya kan kamu yang nyuruh atuh, Ceng.
Assalamualaikum, Ceu Yoyo.
Tentang ini daftar istri-istri yang pulang Lebaran tahun ini.
Daftarnya udah ada di cucu.
Emang cucu belum kasih tahu kan?
Si cucu kan sekarang lagi ke Jonggol ketemu sama mamahnya.
Nanti biar dikasih tahu sama cucu ya.
Atau tanya ke dokter Clara.
Karena daftarnya udah dikasih cucu ke sana.
ya kalau begitu terima kasihnya c
kita pergi dulu
Sebenarnya kita ke sini mau ngapain sih, Kum?
Kan Cuyoyonya nggak tahu.
Kita ngabuburit aja yuk.
Ceng, belum selesai masak untuk Febri.
Kamu lihat sendiri tadi kan?
Kalau Aceng mah ketahuan mau cari mangsa.
Lihat tuh, pikirannya kotor aja sih pedut.
Ya iyalah, otakmu mah kebaca.
Kalau nggak mikirin cewek, cewek-cewek.
Diam perut ah.
Lemes bener mulutnya.
Puasa masih.
Harusnya kau bisa menahan nafsu.
Aceng mah nggak bisa.
Kalian berdua jemput takjil dan bukaan puasa di rumah Ngkom.
Setelah itu kalian kirimkan ke rumah Bu Yola dan Dokter Clara.
Ada yang ketinggalan?
Wa Ira sama Ica aja yang bagian tajil ya.
Ini lupa pakai celana panjang.
Jangan lupa pakai baju muslim, Wak.
Wah, rame ternyata, Doi.
Bala-bala tuh, Ceng. Beli itu buat.
Ini mah bukan ngabuburit namanya.
Ini mah ngebatalin puasa.
Justru sebaliknya, Doi.
Ini malah menambah pahala.
Semakin berat cobaan.
Semakin besar pahalanya.
Ah, kamu mah ilmu sesat.
Eh, orang lagi bagus pemandangannya.
Doi, tunggu dulu, Doi.
Gak mau ah.
Kamu masih godain cewek aja dibilang lagi puasa, lagi puasa.